Toko-toko di tempat belanja di pusat kota London memberi penghormatan kepada mendiang Ratu Elizabeth II.
Menjelang pemakamannya dengan memajang rangkaian bunga, foto, dan pesan peringatan di jendela mereka.
Kios-kios jalanan juga menandai acara penghormatan tersebut dengan menjual memorabilia di samping foto ratu.
Dengan tulisan "Rest in Peace" di atasnya.
Jenazah sang ratu kini disemayamkan di Westminster Hall, London.
Tempat puluhan ribu orang menunggu dengan sabar dalam antrian untuk memberi penghormatan terakhir.
Kepada ratu yang paling lama berkuasa di Inggris tersebut.
Pemakaman akan dilaksanakan pada Senin pagi waktu setempat.
Peti jenazah direncanakan dibawa dengan kereta meriam Angkatan Laut Kerajaan.
Dengan 142 personel Angkatan Laut yang akan memindahkan peti jenazah ke Westminster Abbey.
Gereja yang sama tempat Elizabeth dinobatkan menjadi ratu pada 19.
Jenazah kemudian akan dibawa dengan kereta meriam dalam prosesi besar.
Senjata akan ditembakkan dan lonceng Big Ben akan dibunyikan setiap menit.
Peti jenazah lalu dibawa ke Kastil Windsor dengan prosesi hikmat.
Sebelum digelar kebaktian di Kapel St. George Castle, Windsor.
Dalam upacara selanjutnya, jenazah Ratu Elizabeth II akan dimakamkan di makam suaminya.
Di Kapel Memorial Raja George ke-6, tempat orang tua dan saudara perempuan Ratu Elizabeth II.
Putri Margaret juga dimakamkan.